Seorang siswi yang masih duduk di kelas 2 SMK.
Diduga menjadi korban pelecehan seksual oleh seorang pria.
Di Stasiun Buaran Durensawit, Jakarta Timur, Rabu dini hari 22 Juni.
Atas perbuatannya, pria yang diketahui bernama Andi Saputra ini.
Langsung diamankan petugas stasiun dan dibawa ke Polres Metro Jakarta Timur.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Menurut korban, dirinya yang hendak ke Masjid Istiqlal bertemu dengan pelaku di kereta.
Dalam aksinya ini, pria tersebut meraba paha korban hingga memegang area dada.
Sebelumnya kasus pelecehan seksual juga dialami seorang.
Penumpang di kereta api Argo Lawu relasi Solo Balapan Gambir pada minggu lalu.
Aksi tidak terpuji ini viral di media sosial.
Usai rekaman video peristiwa tersebut diunggah oleh korban melalui akun Twitter.
@SelasaRabu.
Kasus ini pun langsung ditangani oleh pihak KAI.
Pelaku diketahui menyesal dan meminta maaf kepada korban melalui pesan pribadi.
Sementara itu, melalui akun resmi Instagram KAI 125.
Pihaknya menginformasikan dengan tegas melakukan blacklist terhadap.
Penumpang yang melakukan pelecehan seksual.
Selama dalam perjalanan kereta api menggunakan nomor induk kependudukan.
Jadi kita ya sedang mengembangkan sistem ya.
Dengan video analitik kami sudah menginput beberapa wajah yang terindikasi.
Memang sudah dilaporkan sebagai pelaku.
Tidak hanya pelecehan seksual tapi juga ada copet dan yang lainnya.
Sehingga hal ini akan terus kami kembangkan untuk meningkatkan tadi.
Kenyamanan kepada pengguna jasa komuter lain.
Karena bagaimanapun ya.
Mobilisasi masyarakat di stasiun setelah pandemi.
Tidak hanya itu, pada Rabu 29 Juni PT KAI menggelar kampanye pencegahan pelecehan seksual secara serentak.
Di 14 stasiun di wilayah kerja grup PT KAI.
Kegiatan ini berpusat di Stasiun Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Dengan menggelar talk show yang menghadirkan perwakilan dari PT KCI, Komnas Perempuan, dan YLKI.
Dalam talk show turut dibahas terkait peran serta masyarakat dalam mencegah bersama kasus pelecehan di ruang publik.
Yang berfokus pada pemberian teguran dan sanksi bagi pelaku tanpa menyalahkan pihak korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.